Aduh, aduh, tak bisa begitu lah Ustazah. Tengoklah Ustazah di dalam Ustazah. Pada makan semuanya. Padahal
Ustazah, aku aja puasa Ustazah. Yaudah kalau begitu biar aku yang jumpai mereka.
Assalamualaikum. Maaf ya, bukannya saya lancang ya, Ibu ya. Ini kan siang-siang. Kenapa wartegnya buka coba, Bu? Ibu itu harus Kita bisa merasakan.
Musim dingin, kita bisa berpuasa di musim semi, ataupun kita bisa berpuasa di musim
Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-Baqarah ayat 185 yang artinya.
Barang siapa di antara kamu yang hadir di bulan Ramadan itu, maka wajib baginya untuk berpuasa ya.
Misalkan kita di luar negeri atau contohnya di Amerika, kita harus berpuasa dong, Ustadz. Ya wajib dong.
Ini nih, seharusnya kita itu bersyukur kita bisa tinggal negara Indonesia ini yang dilewati garis.
Musim panas. Ya, baik, sekian kajian untuk malam ini ya. Ustadz mohon maaf apabila banyak.
Kekurangan. Semoga banyak yang manfaat bisa kalian ambil ya. Nah, setelah dari ini kalian boleh.
Kembali kamar kalian masing-masing, langsung tidur dan jangan lupa besok kita akan kerja bakti ya.
Sampai di sini paham tuh? Akhiri kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ayo santri semuanya berkumpul dulu, santriwan santriwati. Ayo berkumpul, berkumpul sini, berkumpul, berkumpul.
Sini, sini, sini. Nah, silahkan. Sudah kumpul semuanya? Oke.
Anak-anak, tolong dengarkan sebentar ya.
Nanti setelah kalian semuanya kerja bakti sudah bersih ya.
Terus sebagian dari kalian ikut belanja ke pasar ya.
Untuk membeli bahan-bahan untuk buka puasa bersama warga ya.
Pak Ustadz, kan kalau puasa itu harus menghemat tenaga.
Apalagi kita itu ke pasar, jalannya ke pasar kan jauh.
Ya nggak, teman-teman?
Sobri, kerja bakti itu kan ngebantu warga.
Nah, membantu orang lain itu nanti dapat pahala.
Apalagi bulan puasa ini saatnya kita mencari pahala sebanyak-banyaknya biar pahalanya berlipat lipat.
Sorak-sorakin aromanya ke sini nih.
Punya rupa-rupa lagi.
Iya, habis gosok.
eh ustaz tunggu tunggu ustaz
Iya, ditungguin, ada apa?
Enggak, bukannya gitu.
Ini trio bemo kok kurang ya?
Kurang satu si Lukman. Lukman mana?
Iya.
Ini Pak Ustadz, tadi habis sholat subuh si Lukman bilang ke saya.
Katanya kalau puasa itu tidur juga dapat ibadah, Pak Ustadz.
Aduh, bener-bener tuh siluman.
Ya, maksudnya si Lukman.
Ya udah, Haikal.
Sekarang kamu bangunin Lukman ya.
Suruh ke sini ya, cepetan ya.
Siap, Ustadz. Assalamualaikum.
Pantesan aja nggak kedengeran.
Astagfirullah.
Sekarang kan ada kerja bakti pagi ini.
Kayaknya tadi ada yang jahilin Lukman deh.
Ah, mungkin itu cuma mimpi.
Nanti kalian bantuin positif di dapur ya.
Untuk Butet Ayu Lilis.
Nanti kalian temenin Ustazah ke warung Lilis.
Kak Ana Soleha siap membantu Ustazah Nurul.
Dan berikutnya untuk Haikal, Sobri, dan Asun.
Kalian ke pasar ya.
Bantu Pakde untuk mencari keperluan-keperluan yang dibutuhkan.
Yang lain bersih-bersih masjid sama kelas.
Sampai bener-bener bersih lantainya itu sampai bisa dipakai ngaca.
Bisa melihat janggut Ustadz Musa yang indah ini ya.
Dan selebihnya Lukman dan Indra nanti bantuin Ustadz Musa yang mulia dasantun ini.
Bertemu dengan Pak RT untuk memberitahu bahwa nanti kita akan bagi-bagi takjil.
Supaya warga-warga itu nggak kaget kalau nanti kita mau bagi-bagi takjil.
Supaya pada tahu gitu.
Lah, Ustadz, kok saya sama Haikal sama Asun sih?
Kan biasanya saya Trio Bemo.
Trio Bemo itu saya, Indra sama Lukman.
Sobri udah tahu kalau Trio Bemo itu isinya kamu, Lukman, sama Indra.
Masa kamu mau pohon kaktus?
Jangan nyorakin.
Habis sikat gigi.
Pokoknya ada pantun mengatakan sayur lodeh masakannya Bang Uus.
Udah deh, jangan protes terus.
Semuanya harap mengerti.
Pak Ustadz, Ustazah, Lukman minta maaf ya kalau Lukman tuh telat lagi.
Nah, Lukman sekarang mau nanya nih.
Emang kita kerja baktinya di mana sih?
Ini kan udah pada bersih.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Emang di mana Ustazah?
Aduh, aduh, aduh.
Kok pada nggak bilang sih kalau kita kerja bakti di pasar itu namanya sungguh terlalu.
Ustazah, nanti di warung Lilis kita beli apa aja?
Ah, Ustazah, nanti duitnya yang banyak ya biar di warung Lilis laku.
Ini kan masih siang-siang, Ustazah.
masa ortek buka abis siang siang udah siang siang

ustazah ini sudah buka

Mana ini?
Butet sabar.
Lagi puasa nggak boleh marah-marah.
Eh, ini lagi pula wartegnya itu ditutup tirai semuanya.
Jadi nggak apa-apa ya.
Tak bisa begitu lah Ustazah.
Tengoklah Ustazah di dalam, Ustazah.
Pada makan semuanya.
Padahal Ustazah, aku aja puasa Ustazah.
Yaudah, kalau begitu biar aku yang jumpai mereka.
Harus puasa, Ibu. Tengok itu yang di dalam juga pada makan semua, Ibu. Nih, masa Ibu kalah sama saya?
Saya loh, Bu, anak kecil aja puasa, Bu. Mana Ibu ini? Nih ya, Bu ya, ada di surat Al-Baqarah ayat 183. Si Ayu.
Tahu sini yuk. Afwan, yang artinya, hai orang-orang yang beriman, diwajibkan untuk kamu.
Berpuasa sebagaimana diwajibkan orang-orang yang sebelum kamu. Gitu, Ibu. Adik-adik, mereka.
Yang sedang makan itu orang-orang yang tidak diwajibkan puasa. Mana bisa begitu, Ibu? Saya lagi.
Lihat deh, jadi nggak bisa puasa. Nanti kalau kamu udah dewasa.
Kamu pasti mengerti. Oh, begitu ya. Terus kakek itu kok tak puasa? Kalau kakek saya sudah pikun.
Jadi nggak wajib puasa. Oh, begitu ya. Wah, kalau kakak itu kan badannya kuat, tegar. Malah.
Takbir puasa macam mana itu? Maaf, Neng, saya non muslim. Oh, gitu. Maaf. Afwan, afwan, afwan. Hihi. Butet, ayo.
Semuanya, saya mohon maaf atas kelancangan santriwati saya yang udah.